Wakil Bupati Kaur Herlian Muhrim menjadi korban ledakan petasan.
Pada malam pergantian tahun Sabtu malam 31 Desember 2020.
Akibat insiden itu, Herlian kehilangan jari tangan
Dan harus menjalani operasi di RSUD M. Yunus Bengkulu.
Senin siang, Direktur Rumah Sakit M. Yunus menyatakan.
Herlian menjalani operasi penyambungan tulang jari selama 3 jam.
Meski begitu, dua jari kiri korban tidak bisa diselamatkan.
Sementara tiga jari lain berhasil disambung oleh tim dokter.
Kemarin itu kan tangan sebelah kiri yang rusak parah ya, yang ini parah.
Alhamdulillah 3 jari bisa diselamatkan.
Jarinya yang tidak bisa diselamatkan.
Pasca operasi, Herlian kini masih dirawat intensif.
Dan membutuhkan waktu sekitar 3 bulan untuk pulih.